Dua kelompok suku di distrik Kwamki Narama, Timika, Papua terlibat perang pada Rabu pagi.
Penyebabnya warga salah satu suku meninggal diduga akibat terluka pada perang 2012 lalu.
Perang terjadi antara suku Damal dan suku Dani di lapangan sepak bola distrik Kwamki Narama.
Jasad warga suku Damal itu telah dibakar pada Selasa, menandakan jenazah tersebut merupakan korban perang.
Polisi yang datang ke lokasi untuk meredakan situasi mundur karena terkepung massa.
Akibat perang ini, satu orang dari suku Damal terkena panah di bagian dada dan dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Timika.
Hingga Rabu siang, massa dari dua suku tersebut masih berjaga-jaga.